Tim Liputan CNN Indonesia.
Iya, Pak. Tidak kembali lagi seperti dulu.
Kita selalu kalau bubar tim daerah gitu kan.
Kini, ia ingin mengembalikan citra rasa donat Indonesia yang ada pada kala itu.